Lihat keadaan kamu.
Kamu di sana bukan sebagai tantenya.
Atau ibunya Abi yang bisa menjaga dan merawat Abi.
Kamu diperalatkan sama mereka.
Diperbudak sama mereka.
Dan kamu, bahkan kamu gak dibayar.
Aku gak bisa terima itu.
Dan kamu lakukan semua ini untuk Abi.
Itu cinta namanya.
Saya pengen nawarin untuk kita.
Biar nanti rekap medisnya lengkap.
Oh, jadi kamu Dokter Fahri?
Yang sering disebut-sebut dia itu.
Saya cemburu aja, Ri.
Dia senang dirawat Dokter Fahri aja.
Saya panik tadi sekirain apa.
Jadi sebenarnya begitu, Dokter Adi.
Kalau kita bisa sharing informasinya.
Untuk perawatannya Abi itu ya.
Saya pengen aja lihat dia benar-benar sembuh.
Nanti saya kirim ke email kamu aja, Ri.
Detailnya nanti kita diskusikan.
Apabila hasil tesnya sudah keluar.
Siap, siap, terima kasih.
Nah, di email ke alamat email yang ini aja deh.
Ya, ditunggu ya emailnya.
Memang masih keluarga.
Tapi ya saya minta maaf nih sekarang, Dok.
Saya harus langsung ke.
Tapi nanti ditunggu ya informasinya ya.
Sekali lagi terima kasih.
sampai ketemu ya
Abi mau makan apa?
Abis terapi harus makan dong.
Nanti Oma pesenin ya.
Harusnya kamu tuh ada di samping dia.
Setiap kali dia terapi.
Besok-besok kita berangkatnya bareng aja ya.
Jadi kejadian kayak gini tuh gak terulang lagi.
Ya, aku jujur aja sih.
Aku rada sibuk sebenarnya.
Aku batalin semuanya buat Abi. Ayo kejar.
Hati-hati.
Non.
Ini.
Aku tahu mereka lagi nggak ada di rumah.
Jadi kamu ikut aku sebentar.
Nanti kalau mereka keburu pulang,
Abi sama Bu Retno itu masih lama.
Aku sebentar aja.
Ayo sebentar aja.
Kamu tahu. Udah, ayo. Kenapa ngeliatinnya seperti itu?
Kamu baik-baik aja kan?
Aku merasa berdosa.
Aku membuat Mas Fahri kembali dekat dengan.
Hal ini akan menyusahkan Mas Fahri.
Aku sedih lihat kamu.
Perlu sedih.
Aku bisa berkumpul lagi sama Abi.
Apa yang lebih membahagiakan?
Lihat keadaan kamu.
Kamu di sana bukan sebagai.
Ibunya Abi yang bisa menjaga dan.
Kamu diperalatkan sama mereka.
Diperbudak sama mereka.
Bahkan kamu gak dibayar.
Aku gak bisa terima itu.
Dan kamu lakukan semua ini untuk Abi.
Itu cinta namanya.
Apa artinya cinta tanpa pengorbanan?
Aku mencintai kamu saat aku memutuskan.
Untuk berkorban untuk kamu.
Nggak bisa lama-lama, aku harus kembali kerja.
Terima kasih untuk waktunya.

Tuh kan. Aduh, nabrak Bu Dewi.
Enggak apa-apa, nggak sengaja kok.
Eh, Bibi Dewi gak apa-apa.
Tanggung jawabku mengasuh Abi dan Cherry bukan main-main.
Aku gak tahu apalagi arti hidupku sekarang setelah semua yang terjadi.
Jika Tuhan masih memberi aku sisa hidup yang cukup lama dengan penyakitku ini.
Aku ingin bisa bermanfaat untuk mereka yang aku cintai.
Baik.
Kalau Bibi pesen Cherry sayang sama Abi ya.
Karena Cherry dan Abi itu adalah saudara.
Dan kalau saudara itu harus saling menyayangi.
Sama nih seperti almarhum Om Bayu sayang sama mamanya Cherry.
Cherry sama Abi seperti itu.
Tapi kata Mama Cherry, Abi itu nyusahin karena dia penyakitan.
Justru sayang, karena Abi itu sakit, makanya dia harus disayang.
Bibi Dewi inget kok. Waktu itu Cherry pernah minta untuk punya saudara.
Ini berarti Allah mengabulkan permintaan Cherry.
Memberikan Cherry saudara.
Maka itu Cherry harus bersyukur.
Dan berbuat baik sama saudaranya.
Oh gitu ya?
Boleh nggak ya kalau nggak ada mama, Cherry manggilnya Tante Dewi?
Tante Dewi juga selalu sayang sama Cherry.
Ingat itu ya.
Mungkin ada baiknya mulai sekarang kamu panggil tante Mama.
Kamu udah kayak mantu mama.
Dengan senang hati, Ma.
Yuk, foto yuk.
Satu, dua, tiga.
Kita ulang lagi ya, tapi Abi janji ya, Abi harus senyum.